Ya, terima kasih Anda masih bersama Good Morning.
Polisi menetapkan anggota DPRD Kalimantan Tengah Yansen Binti sebagai tersangka pembakaran sekolah dasar di Palangkaraya.
Dan polisi juga menggeledah ruangan serta mobil dinasnya di Sekretariat KONI Kalimantan Tengah.
Mobil dinas ini diduga digunakan sebagai alat transportasi saat membakar 7 sekolah.
Anggota DPRD Kalimantan Tengah Yansen Binti ditetapkan sebagai tersangka pembakaran sekolah dasar di Palangkaraya.
Saat ini pihak kepolisian telah menahan dan memeriksa 9 tersangka yang terlibat.
Mereka dimintai keterangan untuk mengetahui motif lebih dalam apakah kasus pembakaran itu terkait dengan persoalan politik atau minta proyek.
Karena yang menangani sebenarnya Kalimantan Tengah.
Tetapi bukan diambil alih, di backup oleh Polda Mabes.
Karena kalau ditahan di sana kan kemungkinan ada konflik of interest, ada.
Karena dia kan seorang kan ya.
Anggota DPR.
Sana. Dia pengaruhnya besar banget, Pak. Iya, dia kan ketua Gerdayak juga, ketua harian KONI.
Dia tokoh masyarakat lah, karena anggota DPR.

Sementara itu, Polda Kalimantan Tengah dan Polres Palangkaraya menggeledah ruangan Yansen Binti di kantor Sekretariat KONI Kalteng.
Jansen Biti merupakan Ketua Harian KONI Kalimantan Tengah.
Selain ruangan, polisi juga menggeledah mobil dinas miliknya.
Mobil ini diduga menjadi alat transportasi untuk membakar 7 bangunan sekolah.
Mobil berplat dinas tersebut akan dijadikan barang bukti dan dibawa ke Polda Kalteng untuk diamankan.
Penggeledahan disaksikan oleh sejumlah karyawan Sekretariat KONI Kalteng.
Dari Sekretariat KONI, polisi mengamankan sejumlah barang bukti.
Menurut keterangan Kabag Penerangan Umum Divisi Humas Polri, Kombes Martinus Sitompul,
Jansen Binti merencanakan pembakaran sekolah untuk mendapatkan sejumlah proyek.
Dan mendapatkan perhatian Gubernur Kalteng Haji Sugianto Sabran.
Teror pertama pembakaran sekolah terjadi pada Jumat siang 21 Juli 2017.
Empat sekolah terbakar secara berantai.
Salah satu bangunan yang terbakar adalah Sekolah Dasar Negeri 4.
Menteng, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Ya, pasca peristiwa pembakaran 7 bangunan sekolah di Palangkaraya, Kalimantan Tengah,
Beberapa waktu lalu ini akhirnya membuat proses belajar mengajar para siswa ini sangat memprihatinkan.
Ya, karena selain menggunakan hanya satu kelas ruangan saja yang dibagi dua kelas,
Para siswa juga terpaksa belajar di tenda darurat.
kondisi sdm lima langkai
Inilah kondisi SDN 5 Langkai di Jalan Dr.
Wahidin Sudirohusodo Palangkaraya.
Akibat sekolahnya dibakar, para siswa terpaksa melakukan aktivitas belajar mengajar dengan kondisi seadanya.
Minimnya ruang kelas membuat para siswa harus belajar di tenda darurat.
Siswa juga terpaksa belajar di atas lantai yang beralaskan tikar.
Selain di tenda, mereka juga menggunakan bangunan sekolah yang sudah terbakar sebagian.
Kalau aku dikit terganggu oleh sedikit panas.
Kepala Sekolah SDN 5 Langkai Palangkaraya.
Mengatakan, meski dalam keadaan terbatas,
Pihaknya tetap mengupayakan proses belajar mengajar agar anak didiknya tidak ketinggalan pelajaran.
Memang keinginan kami bahwa sekolah ini cepat dibangun.
Supaya anak-anak kembali belajar seperti biasa.
Mereka belajar dengan nyaman.
Tapi inilah antisipasi kami dari pihak sekolah.
Supaya anak-anak tetap belajar dengan semestinya.
Belum diketahui sampai kapan proses belajar mengajar seperti ini dilakukan.
Pihak sekolah sangat berharap pemerintah daerah dan pusat secepatnya membangun gedung sekolah mereka.
Sementara itu, 9 tersangka pembakaran sekolah saat ini masih dalam pemeriksaan di Mabes Polri.
Samsudinur, Palangkaraya.